Kita memiliki janji dan tujuan. Apa itu? Menghadirkan sebuah keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Itu janji yang kita sepakati ketika Republik ini berdiri. Pendidikan yang harganya terjangkau, biayanya terjangkau, dan pemerintah memiliki tanggung jawab mengurangi beban pengelola kampus. Pengelola kampus tidak dibebani dengan tanggung jawab yang besar di kampus, tapi biar pengelola kampus fokus pada penelitian, pada pengembangan, pembelajaran, pendidikan, supaya kampus betul-betul menjadi institusi yang benar-benar untuk meningkatkan kesejahteraan. Ini didirikan untuk menghadirkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Itu kita komitmen. Dari semua barangkali saya asetnya paling kecil. Saya menjadi calon presiden tidak pernah mendaftar, tidak.
Ketika ada revisi yang kemudian membuat
Karyawan KPK menjadi.
ASN sebagaimana ASN yang
Lain, otomatis mereka tidak lagi.
Memiliki ruang untuk mandiri.
Satu. Yang kedua,
Adalah posisinya yang berada.
Di bawah presiden. Bila di bawah.
Diberikan ruang yang bebas.
Tapi kita tidak pernah tahu siapa presiden.
Di masa yang akan datang, apakah akan selalu
Memberikan ruang kepada KPK.
Untuk menjalankan tugasnya.
Sesuai dengan kewenangannya.